Kamu mencintai aku.
Dan mau terima aku apa.
Jangan pernah ada pertanyaan itu lagi dari mulut kamu sih.
Mungkin mulut aku bisa berbohong.
Kakak gak mau hidup dengan kebohongan terus.
Kakak mau orang yang kakak cinta itu tahu apa pun tentang kakak.
Kakak juga rela.
Kalaupun Rama mau membalas kematian Dharma sekali.
Kak Rahma, Pak.
Sebaiknya kamu ikutin dia, ya.
Siapa tahu dia mau minta pertolongan dari kamu.
Minta bantuan dari kamu, ya.
Ngapain sih ke sini?
Erin, tunggu Erin.
Kasih aku kesempatan.
Aku tahu kamu masih cinta sama aku.
Aku udah gak peduli sama kamu.
Kamu mau mati juga aku gak akan peduli.
Kalau kamu emang mau aku mati.
Aku akan mati di depan kamu, Ri.
Jangan.
apaan sih kamu
Kamu.
Aku
Ah!
Aku
Erin.
Kamu gak cinta sama aku.
Selamatin aku.
Kamu sampai kapan pun, Rin.
Jangan pernah bosan. Kenapa Ivan belum kasih kabar?
Lagi. Sinta. Kamu cantik.
Apa itu?
aku ingin berbohong
Mencintai.
Dan mau terima.
Aku apa adanya.
Jangan pernah.
Ada pertanyaan.
Itu lagi dari mulut.
Hatiku bilang.
Mencintaimu, Sinta.
Aku gak suka lihat kamu pakai baju seperti itu, Sinta.
Aku sangat benci.
Karena siluman ular itu.
Yang sudah meneror dan membunuh papaku berasal dari India.
Apa pun yang terjadi.
Untuk membunuh siluman ular.
Dan apa pun yang terjadi.
Untuk membunuh siluman ular.
Mustika Sion adalah mustika siluman ular yang sangat kuat.
Dan aku harus mendapatkannya.
Agar aku bisa membunuh siluman-siluman ular itu.
Rama pasti sangat membenciku.
Aku tidak bisa bersatu dengannya.
Mungkin ini takdirku.
Jika aku harus mati di tangan orang yang aku cintai.
Kamu.
Mengulang.
Cinta.
Lagi.
Radang hati.
jangan lupakan lari
jangan lupakan lari
jangan lupakan lari